Selamat datang di negeri emoji.
Dunia kecil yang aneh, tempat tinggal para emoji.
Ini adalah Smile.
Dan seperti yang kalian tahu, dia selalu tersenyum.
Aku sangat sedih hari ini.
Aku pikir kau tidak mengerti.
Kau membuatku semakin sedih.
Dan ini adalah.
Kenapa hari ini sangat indah?
Hei Angry, kau terlihat tampan hari ini.
Tidak perlu pengenalan lebih lanjut di sini.
Dan di sini kita memiliki tawa bersaudara.
Tawa wajah lurus dan tawa miring.
Aku sangat sedih hari ini.
Oh, jadi itu yang mengganggumu. Hahaha.
Kalian membuatku semakin sedih.
Dan kemudian ada yang lainnya.
Aku sangat sedih hari ini.
Aku sangat mengantuk.
Aku merasa tidak.
Jadi kau lihat.
Emoji itu sesuai dengan namanya.
Dan mereka cukup puas dengan apa adanya.
Tetapi kau harus bertanya.
Apa yang dilakukan emoji?
Aku sangat sedih.
Mengapa hari ini hari Jumat?
Tidak heran kenapa pesta sibuk.
Ketika Senin datang, kau dan aku akan sibuk.
Tidak, tidak, tidak, tidak.
Tidak hari Jumat.
Tidak, tidak, tidak, tidak hari Jumat.
Kenapa kau begitu khawatir?
Maksudku, selain fakta bahwa kau sendiri adalah Wuri.
Berhentilah meniru tanpa bicara.
Paman akan berkeliaran di lantai hari ini.
Dia menari sangat aneh.
Ini hari Jumat.
Nah, beberapa emoji tidak perlu diperkenalkan.
Jumat adalah hari ketika ratu akan berkeliaran di lantai juga.
Jadi siapa yang harus menghentikan paman?
Mari kita menari.
Hari Jumat adalah yang terbaik.
Semuanya menyukai ratu.
Terutama teman-teman spesialnya.
Paman sangat menyukai sang ratu.
Yang ya, itu bukan rahasia lagi.
Mari menari.
Uh, uh, uh.
Dan itu tidak bisa dihentikan.
Ya, itulah tugas mereka untuk mengekspresikan ide atau emosi kepada manusia dengan cara yang paling sederhana.
Dan semuanya berjalan baik sampai.
Pembaruan perangkat lunak.
Pembaruan perangkat lunak.
Tidak, pembaruan perangkat lunak.
Kekacauan menyebar di negeri emoji seperti mentega pada roti panggang.
Semua berlarian ke sana kemari tanpa arah.
Pembaruan perangkat lunak mungkin bukan apa-apa.
Tapi bagi para emoji itu berarti perubahan.
Mereka semua takut.
pembaruan perangkat lunak
pembaruan perangkat lunak
Pembaruan perangkat lunak mungkin bisa berarti banyak hal di dunia ini.
Misalnya, saat ada pembaruan perangkat lunak, terkadang tampilan emoji sedikit berubah.
Terkadang benar-benar berubah.
Emoji baru muncul dan beberapa emoji lama hilang selamanya.
Itulah sebabnya mereka takut dengan pembaruan perangkat lunak.
Tetapi yang tidak mereka ketahui adalah bahwa ini bukanlah akhir dari berita buruk.
Bahkan sesuatu yang mengerikan akan terjadi.
Ini tampak seperti pembaruan perangkat lunak, tapi ternyata tidak.
Aku belum pernah melihat pembaruan seperti ini.
Ada yang tidak beres.
Ya, ayo berpesta.
Tidak ada alasan untuk berpesta.
Tiba-tiba langit berubah menjadi merah dan alarm berbunyi.
Lihat, emoji lainnya jatuh dari langit.
Dan langitnya retak.
Benda apa itu?
Dengan lebih banyak memiliki pengalaman, paman adalah yang pertama memahami apa yang sedang terjadi.
Oh, itu bukan pembaruan perangkat lunak.
Aku pikir manusia kita mengklik tautan yang tidak benar.
Semua emoji melihat kuda Trojan yang merupakan sebuah virus yang turun dari langit.
Ya ampun, ada apa dengan ponselku?
Sementara itu, ketakutan melanda negeri emoji.
Tetapi kuda itu tidak mengindahkan mereka dan berjalan lurus menuju kastil ratu.
Menyingkirkan siapa pun yang mencoba menghentikannya.
Tidak, jangan ratuku.
Dan saat bergerak, tanaman kaktus merah tumbuh dari tanah.
Diam atau kami akan.
Tapi mereka tidak sebanding dengan virus Trojan.
Yang berjalan lurus menuju kastil dan menembus tembok masuk ke dalam.
Apa? Apa yang sedang terjadi?
Saat ini, tanaman kaktus merah besar tumbuh dari tanah di negeri emoji.
Menghancurkan dinding kastil.
Dan begitu saja sang ratu diusir dari istananya sendiri.
Ratuku, apa kau baik-baik saja?
Maaf, aku tidak bisa melindungi kalian.
Jangan khawatir, Ratu. Kita semua akan menyerang bersama-sama.
Ya, berikan saja komando.
Tawa lurus, kau tidak apa-apa?
Dan pada saat itu, satu persatu semua emoji mulai memerah.
Wajah mereka berubah tanpa ekspresi.
Apa? Apa yang terjadi?
Sang ratu melihat semua emoji berhenti menjadi diri mereka sendiri dan berbalik ke arah ratu.
Mereka menatapnya dengan marah dan mulai bergerak ke arahnya.
Hah? Apa? Tidak!
Wow, tampaknya seperti virus ini telah menyerang ponselmu.
Apa kau membuka email spam atau mengklik tautan yang tidak dikenal atau semacamnya?
Aku mengklik tautan yang kudapat dari teman. Lalu bagaimana?
Itu telah menyerang sistem operasi ponselmu sekarang.
Tolong, tolong, aku ini adalah ratu kalian. Tidak!
Kami tidak punya ratu, kami punya satu pemimpin dan dia adalah Trojan yang hebat. Habisi dia!
Dan saat semua dari mereka hendak menyerang ratu, langit retak terbuka lagi.
Mereka semua melihat ke atas.
Apa yang terjadi?
Aku sedang menjalankan antivirusnya.
Namanya antivirus Tiger.
Semua emoji dan Trojan menyaksikan harimau turun ke bawah dengan raungan yang sangat kuat.
Semua emoji bergegas maju menuju harimau yang dengan satu serangan.
Perkasa dengan kakinya mengguncang tanah.
Tanaman kaktus merah mulai menyusut dan emoji mulai melayang di udara, termasuk sang ratu.
Kau akan membayarnya, penyusup.
Kau yang adalah penyusup di sini.
Aku akan menghabisimu.
Trojan berlari ke arah harimau dengan segala amarahnya.
Harimau juga menyerang ke arahnya dengan raungan yang kuat.
Sementara itu, emoji yang melayang di udara mulai berubah warna.
Mereka semua kembali ke diri mereka yang asli.
Harimau itu begitu kuat sehingga Trojan tidak bisa bertahan.
Dia memukul kuda itu dengan cakarnya yang kuat.
Virus itu jatuh ke tanah dan dia kalah.
Dan segera setelah itu terjadi, seluruh emoji kembali ke diri aslinya.
Semua emoji mengembang jatuh ke tanah dan langit merah berubah menjadi biru lagi.
Ini sudah selesai. Jangan uninstall the Tiger.
Ini akan menjaga ponselmu tetap aman.
Oh, terima kasih banyak. Semoga harimu menyenangkan.
Siapa kau sebenarnya?
Ratuku, aku di sini untuk melindungimu dan semua makhluk di dunia ini.
Aku ucapkan terima kasih banyak.
Ini adalah tugasku. Ini dia, kastilmu sudah kembali.
Handphoneku tidak rusak. Ayo berpesta. Emoji pesta.
Dan semuanya kembali baik di negeri emoji.
Para emoji kembali melakukan yang mereka lakukan.
Mengekspresikan ide atau emosi untuk manusia dengan cara yang paling sederhana.
Antivirus Tiger menjaga negeri tetap terlindungi dan semuanya senang.
Aku sangat marah.
Dan terserah apa yang mau dikatakannya.